Ini yang kemarin sedang dihitung ulang untuk lebih efisiensi lagi bisa juga didorong sampai Surabaya.
Tapi ini kan masih dikalkulasi.
Kalau tadi kemungkinan sampai Surabaya sampai 3 jam itu berarti masih ada ya Pak ya untuk perpanjangan? Ya.
Kalau negara-negara maju seperti Perancis, Itali, Inggris, Cina apalagi sudah mempunyai sampai 26.000 km.
Tetapi tentu dengan hitung-hitungan yang baik, bukan hanya euforia punya kereta api cepat kan gitu. Dan yang harus juga.

Kepulan asap akibat kebakaran di TPA Suwung Denpasar, Bali terus menyebar keluar kawasan pada Jumat.
Kabut asap ini juga menyelimuti kawasan bypass Ngurah Rai sehingga para pengendara harus berhati-hati dan menyalakan lampu kendaraan saat berkendara.
Selain di jalan raya, asap tebal juga masuk ke permukiman warga.
Sebagian warga yang memiliki anak kecil memilih untuk mengungsi di tempat kerabat.
Tak hanya asap, warga juga mengeluhkan banyaknya puing sampah bekas terbakar yang berterbangan dan jatuh di halaman rumah mereka.
Kebakaran di TPA terbesar di Bali ini terjadi sejak hari Kamis kemarin.
Saat ini areal yang terbakar mencapai 10 hektar. Terganggu apalagi punya anak kecil. Berapa usianya? Baru setahun. Memang kondisinya sejak kapan?
Ya, seperti diabetes ya.
Itu akan lebih lama lagi kalau terkena influenza.
Ya, jadi karena itu.
Kita memang menghimbau.
Diberikan vaksinasi influenza.
Ya, jangan tunggu sampai sakit.
Jadi kalau Anda dalam satu bulan sudah
Vaksin COVID yang kedua sudah selesai.
Satu bulan kemudian.
Akan booster lagi kan vaksin yang ketiga.
belum booster lagi
Tapi sudah lewat satu bulan dari.
Desa. Nah, itu sudah banyak.
Dua-duanya tersedia di Indonesia.
Tapi kalau mau lengkap,
Ambil yang kuadrivalen.
Komorbid yang paling sering saya dengar ya.
Dan dengan ketika ada komplikasi.
Dan penyakitnya menjadi semakin parah.
Itu adalah diabetes.
Kalau terkena virus misalnya.
Seperti influenza itu begitu.
Penurunan kesehatannya begitu signifikan begitu.
Dibandingkan dengan mungkin komorbid lain?
Pada penyakit diabetes.
Maupun penyakit jantung.
Itu suatu komorbid ya.
Ya, pada diabetes itu
Sel-sel sistem imun sudah mulai menurun.
Dan juga kalau ada luka.
Apa tuh suka lama sembuhnya.
Demikian juga kalau suatu penyakit.
Karena sisi imunnya yang
Ya, ditambah lagi.
Tambah penyakit lain.
Lebih lama lagi.
Malah bisa terjadi.
Kalau diinfeksi menjadi berat.
Ya, karena orang diabetes itu
Segala sesuatunya itu sudah berbeda.
Diabetes kita katakanlah.
Sel makrofag itu sel yang
Semua benda-benda asing.
Nah, itu sudah mulai menurun.
Cara memakan benda-benda asingnya.
Jadi kalau ada
Itu juga lebih lambat.
Sehingga infeksi lebih bisa cepat.
Sistem imunnya yang memakan infeksi itu.
Pergerakan dari sisi 15.
Ya pada diabetes.
Ya, dan juga.
sisi imunnya yang memakan infeksi itu
pergerakan dari sisi imun
ya pada diabetes
ya dan juga

Indonesia.
Ini akan kita save.
Kemudian.
Bukan penyakit bawaan.
Tapi penyakit penyerta.
Dan penyakit jantung.
Ini punya resiko.
Yang lebih besar lagi.
Dan ini harus menjadi
Boleh di wrap up lagi.
Sebelum kita tutup live.
Di wrap up lagi.
Teman yang punya.
Kurang jelas ya.
kurang jelas ya
Wrap up lagi.
Untuk meyakinkan teman-teman yang sedang menyaksikan.
Di akun CNN Indonesia. Oh.
Dan akun kenapa harus.
Untuk mendapatkan vaksin influenza? Ya.
Mungkin saya ulang ya.
Influenza itu kan ada dua ya.
Sedangkan yang kuadrivalen artinya
dan 2 virus B.
Jadi perbedaannya adalah di B.
A-nya ada dua.
Nah, ini sangat penting sekali.
Yang virus B.
Itu sudah beredar di seluruh dunia.
Termasuk di Indonesia.
Jadi kalau kita
Tapi kalau kita mau aman,
Yang empat strain.
Nah, itu yang akan lebih tepat.
Untuk vaksinasi.
Imunisasi PAPDI, kami sedang menganjurkan ke pemerintah juga untuk vaksinasi influenza juga dihimbau setelah vaksinasi COVID.
Ya, 1 bulan setelah vaksinasi COVID yang kedua. Ya.
Karena itu sangat amat penting sekali, karena kalau orang terjadi sakit COVID, minimal influenzanya sudah terlindungi dan juga COVID-nya.
Berarti benar ya, Prof ya, kalau misalnya vaksinasi influenza itu begitu penting di tengah pandemi COVID-19 dan direkomendasikan oleh Satgas Dewasa PAPDI ya, Prof.
Ya. Berarti Satgas Dewasa PAPDI sudah ini ya, Prof.
Sudah merekomendasikan untuk tetap.
Ya, kita dari Satgas Imunisasi Dewasa, Perhimpunan Penyakit Dalam Indonesia, kita akan merekomendasikan bahwa vaksinasi influenza itu sangat penting diberikan pada khususnya orang dewasa ya.
16 tahun ke atas ya, sampai lansia ya, untuk diberikan vaksinasi influenza.
Hanya setahun sekali diberikannya.
Dan apa namanya?
Efek simpangnya atau kipinya itu sangat.
Nyeri bekas suntikan, kadang-kadang pegel-pegel, ya biasalah seperti gejala-gejala flu, tapi nggak sampai panas ya. Kalaupun udah panas sangat amat ringan.
Ya, jadi biasanya kalau vaksinasi influenza kita langsung bekerja seperti biasa.
Jadi sebaiknya lebih bagus kita vaksinasi daripada kita terkena, karena risiko lebih besar untuk orang yang
Terkena dengan komorbid.
Jadi yang komorbid pun kita himbau supaya juga vaksinasi COVID.
Vaksinasi COVID merupakan suatu yang wajib untuk saat
Di masa pandemik, sangat sunnahnya adalah vaksinasi influenza.
Betul. Terima kasih Prof. Iris Rengganis sudah memberikan pandangan ahli soal pentingnya vaksin influenza di tengah pandemi COVID-19.
Direkomendasikan oleh Satgas Dewasa PABI bahwa vaksin COVID-19 wajib, vaksin influenza dianjurkan 1 tahun sekali, terutama orang-orang dewasa usia di atas tahun.
Jangan takut karena kejadian ikutan pasca imunisasinya juga sangat ringan, hanya nyeri-nyeri saja.
Terima kasih ya Prof Iris sudah berkenan bergabung di live CNN.

Teman-teman follower dari CNN Indonesia ini sangat sangat banyak menerima manfaat dari live kita pada sore hari ini.
Sudah bergabung. Selalu sehat.
Sehat ya, Prof. Terima kasih.

Iya, itu tadi kita sudah ngobrol dengan Profesor Dr. Iris Rengganis.
Ini Ketua PP Perhimpunan Alergi Imunologi Indonesia.
Soal pentingnya vaksin influenza di tengah pandemi COVID.
Sudah menjelaskan panjang lebar soal pentingnya vaksin influenza.
Terutama bagi orang dewasa dan juga yang memiliki penyakit penyerta atau komorbid.
Tenang saja, KIPI-nya atau kejadian pasca imunisasinya ini dianggap ringan.
Karena cuma nyeri saja, dan sudah direkomendasikan bahwa 1 tahun sekali.
Ya, minimal mendapatkan vaksinasi influenza.
Karena jangan sampai kita sakit duluan, kita harus mencegah terjadinya gejala berat dari influenza ini.
Dan teman-teman, terima kasih sudah bergabung di live cnnindonesia.com.
Terima kasih Prof. Prof Iris sudah live bersama kami.
Dan jangan lupa selain follow akun Instagram CNN Indonesia.
Di situ ada sejumlah informasi penting, informasi menarik soal vaksinasi.
Jadi untuk kita.
Supaya punya gambaran.
Kira-kira kalau mau vaksin ada informasi yang lengkap di sana.
Terima kasih, Prof Iris.
Sampai jumpa di lain waktu.
Terima kasih, Prof.
Kita sudah meninggalkan.
Maksudnya narasumber sudah meninggalkan live room ini.
Saya juga pamit, terima kasih.
Sampai ketemu lagi di chatroom berikutnya.
Tentunya dengan informasi-informasi menarik lainnya yang paling terkini.
Kita akan coba gali dari para narasumber-narasumber yang paling kredibel.
Selamat sore, sampai jumpa.